And emancipation. Who? Human. Hah? Yeah. Human rights. Human rights and emancipation.
Oke, kamu ada ide apa untuk temanya? Temanya itu ada kok, Bu. Human.
Right and Emancipation, Bu. Bagus sih temanya, tapi first of all kamu harus spelling yang benar dulu. Human.
nanti kalau dari sini sepuluh kali ya ulangi terus
Aduh Kiki, saya bangga sekali sama kamu.
Very proud. Saya suka semangat kamu.
Miss Kiki pinter bahasa Inggris.
Bu, doain Kiki menang ya, Bu, ya.
Boleh. Nanti kalau kamu menang kita ditraktir ya.
Wah, ini rumahnya calon mertua kamu.
Enak banget tempatnya, Ren. Asri, nyaman.
Pasti tanah di sini harganya mahal-mahal yo.
Mah, kita datang ke sini itu buat makan malam.
Kok mama malah ngebahas harga tanah sih?
Lagian tadi mama ngomong apa? Calon mertua.
Kamu tuh gimana sih, Ren? Mama maunya ya.
Kamu tuh ke mana-mana hubungannya sama Mbak Jen. Gitu.
Udah, ayo kita masuk, gak enak.
Kita diskusi di sini berdua, ayo.
Silahkan masuk, udah ditunggu untuk.
Oh, gitu. Baik.
Baik, Mbak. Ayo, Ren. Kalau gitu mari.
Kok kamu gugup gitu sih?
Silakan Pak, Bu.
Terima kasih, Mbak.
Kamu juga Randy, selamat datang di rumah saya.
Waduh, rumahnya Pak Nikolas ini ya.
Enak sekali, Pak.
Tante bisa aja.
Terima kasih banyak, Bu Mayang.
Ayo, silahkan duduk.
Terima kasih Pak Nicholas, Mbak Jane.
Ini adalah hidangan spesial.
Buat tamu-tamu saya.

ini adalah hidangan spesial
Saya terharu sekali nih Pak Nicholas sama Mbak Jen sudah menyiapkan semuanya untuk saya dan Randy.
Terima kasih ya Pak Niko, Mbak Jen.
Bu Mayang, justru ini sebuah kebahagiaan bagi saya untuk bisa melakukannya.
Buat Randy dan juga Bu Maya.
Aduh, saya udah pura-pura lupa.
Eh, malah mama yang ingetin.
Sebelum makan, Randy mau menyampaikan sesuatu untuk Mbak Jen.
Oh, silahkan silahkan, Bu.
Mama ini benar-benar ya.
Ren, kamu mau sampein apa?
Silahkan duduk, Pak Aldebaran.
Terima kasih, Pak.
Silahkan duduk, Bu.
Jadi kedatangan kami ke sini ingin membahas soal hak asuh anak kami.
Itu akte lahir anak saya.
Mendapatkan hak-haknya kepada anak saya. Maaf Bu, apa ayah kandung ini masih sering kontak dengan Ibu?
Dia masih mau bertanggung jawab atau tidak?
Dan saya juga nggak mau kalau misalkan dia tahu anak itu anak dia.
Karena dia sudah menyia-nyiakan anak itu.
Dan sekarang Andin pun sudah menjadi istri saya.
Saya yang menafkahi Andin dan anaknya.
Kebetulan juga dari masih bayi.
Anaknya Andin ini saya yang besarkan, saya yang menafkahi juga.
Dan sekarang saya sudah menjadi orang tua angkat yang resmi.
Menurut Pak Maulana gimana?
Baik, jadi dalam kasus ini mantan suami ibu berhak tahu soal anak ini.
Kalau untuk hak asuh gimana?
Dia berhak untuk memperjuangkan soal anak ini.
Tapi kecil kemungkinan untuk memenangkannya.

Gak usah terlalu dipikirin lagi ya.
Saya pasti akan berusaha menjaga supaya Nino tidak merebut Reina.
Saya akan usahakan itu.
Kamu juga dengarkan tadi kata pengacara.
Ya tapi tetap aja, Mas.
Di saat nanti semuanya udah pada tahu.
Aku takut Rena belum siap aja.
Apalagi tiba-tiba Nino meminta Rena untuk manggil dia.
Ayah atau papa.
Kamu jangan sedih ya.
Kami semua gak maksa kok.
Karena semuanya pasti ada waktunya, Andin.
Semuanya udah punya waktunya masing-masing.
Sama seperti saya sekarang.
Sudah waktunya saya mencintai kamu.
Itu.
andien termasuk hati
aku akan mencintai kamu
aku akan mencintai kamu
aku akan mencintai kamu
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Ren.
Ayo, gaskan. Ayo.
Ma.
Nanti aja ya. Kita makan dulu aja. Ya kan? Emangnya apaan sih?
Ren? Ren, tuh.
Papanya Mbak Jen.
Jadi begini Pak Niko, Mbak Jen.
Randy ini mau kasih sesuatu.
Sesuatu yang turun temurun dari keluarga saya.
Randy ini anaknya memang pemalu.
Ya udah kalau gitu mama aja yang ngasih sini.
Jadi begini loh, Mbak Jen.
Randy ini mau kasih cincin buat Mbak Jen.
Cincin yang istimewa turun temurun dari keluarga kami.
Ya, Randy ini kan memang anaknya pemalu ya dari dulu.
Jadi mungkin juga dia berpikir bahwa cincin ini tidak bagus untuk.